Bicara banjir Jakarta, kita sedikit mundur ke belakang.
Sempat terjadi perbedaan pendapat antara Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Menteri Basuki menekankan normalisasi yang belum sepenuhnya dilakukan di Sungai Ciliwung.
Sementara Anies Baswedan menyatakan apa pun yang dilakukan di daerah pesisir.
Tidak akan berfungsi jika tidak ada pengendalian dari daerah pegunungan di selatan Jakarta.
Kita dengarkan kembali apa perdebatan antara Menteri Basuki dan Gubernur DKI Anies Baswedan.
Namun, mohon maaf Bapak Gubernur, selama dalam penyusuran Kali Ciliwung.
Nyata yang Kali Ciliwung yang sudah kita sepanjang 33 km yang sudah ditangani normalisasi 16 km.
Di 16 km itu kalau kita lihat, insya Allah aman dari luapan.
Tapi yang belum dinormalisasi tergenang.
Nah, ini kita harus, gubernur akan diskusikan untuk membuat program itu.
Saya harus berpandangan nih Pak Menteri, karena tadi Bapak menyampaikan.
Jadi selama air dibiarkan dari kawasan selatan masuk ke Jakarta.
Dan tidak ada pengendalian dari selatan, maka apa pun yang kita kerjakan di kawasan pesisir.
Termasuk di Jakarta, tidak akan bisa mengendalikan airnya.
Kita sudah menyaksikan di bulan Maret yang lalu.
Di kawasan Kampung Melayu yang sudah dilakukan normalisasi.
Itu pun mengalami banjir yang cukup ekstrim.
Dispute.
Sementara itu, staf khusus Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Firdaus Ali di CNN Indonesia.
Menjelaskan mengenai duduk persoalan beda pendapat antara Menteri Basuki dan Gubernur Anies.
Tentang normalisasi sungai.
Menurut Firdaus, Gubernur Anies Baswedan sepertinya enggan meneruskan proyek normalisasi.
Yang disepakati gubernur terdahulu.
Dan di sekitarnya itu mulai dari hulu sampai ke hilir.
Apa sih dispute-nya ini di mana nih Pak?
Fir. Sebetulnya apa yang dikatakan Pak Basuki.
Bahwa kesepakatan yang dibikin oleh pemerintah DKI Jakarta dengan pemerintah pusat pada tahun 2007.
Pasca banjir 2013 itu adalah kita akan menangani masalah tata kelola air kita di Jakarta.
Dan di sekitarnya itu mulai dari hulu sampai ke hilir.
Di hulu ini tanggung jawab pemerintah pusat karena lintas provinsi.
Bernegosiasi dengan kota kabupaten yang ada di hulu.
Di antaranya adalah ya kita memberikan dorongan untuk mengendalikan tata ruang yang ada.
Jangan ada konversi lagi dari ruang resapan ke ruang binaan yang mengakibatkan limpasan lebih tinggi ya.
Yang kedua adalah kita membangun waduk retensi.
Lalu kemudian tanggung jawabnya pemerintah DKI Jakarta itu adalah.
Membereskan saluran, di antaranya saluran Kali Ciliwung tadi.
Sehingga beban dari hulu nanti itu sudah mengalir lancar sampai ke muara tadi.
Normalisasi Ciliwung.
Yang disebut dengan normalisasi sepanjang 33 km dalam tahap awal tadi.
Tiga km itu semuanya ada di wilayah DKI, Pak?
Semua, semua DKI semua. Oke.
Dan itu tanggung jawabnya Pemprov DKI Jakarta sesuai dengan kesepakatan awal.
Untuk membebaskan lahan kiri dan kanannya.
Pemerintah DKI Jakarta pada sampai tahun 2017 sangat komit sekali untuk membebaskan lahan tadi.
Itu yang menyebabkan bahwa kita berhasil mencapai
Km tadi.
Tapi begitu berganti dengan Gubernur Anies.
Beliau tidak mau mengikuti konsep normalisasi.
Mau pakai naturalisasi sehingga kemudian tidak mau ya membebaskan lahan.
Untuk sisa yang 17 km tadi. Gitu.
Sisanya 17 km itu.
Hambatannya karena memang berat sekali.
Negosiasinya mahal sekali.
Atau perbedaan policy sebenarnya?
Gitu, waktu yang
Km pertama kita kan nggak ada masalah.
Tapi ketika kemudian Gubernur Anies tidak mau dengan pola normalisasi.
Dia mau naturalisasi, dia nggak mau.